Ya enggak juga, ya aku mikirin.
Mikirin mobil aku lah, kalau nabrak gimana?
Yaudah ah, pulang.
Kita ke rumah kamu yuk.
Kok nanya sih, kamu nggak mau pulang?
Tapi aku sekarang pengen ke kontrakan papa kamu.
Ya karena emang aku pengen ngasih kamu.
Kalau misalnya aku ngasih Zahira, ya.
Kamu mau bikin mama kamu marah sama aku?
Rizky, aku tahu kamu lagi berantem sama mama kamu.
Tapi jangan kayak gini dong caranya.
Terus tadi kamu lihat kan Pak Prabu juga dengar semuanya.
Kalau dia ngadu ke Zahira gimana?
Kamu mau bikin Zaira sedih lagi?
Rizky, aku takutnya Zahira mikir kalau kita tuh ada apa-apa.
Eh, kalau misalnya mereka mikir kayak gitu emang kenapa?
Emang dia siapa aku?
Kamu tuh emang jadi cewek gak sensitif banget ya.
nggak ngerti ya kenapa aku ngakuin ini kenapa aku ngakuin itu
selalu mikir itu negatif
Selalu mikirnya tuh negative thinking terus.
Gak peka tau gak?
Lagian emang kamu rugi ya?
Aku kasih itu, bando itu.
Ya rugi banyak laki.
Kamu tahu gak, mama kamu tuh marah-marah sama aku.
Terus dia mau motong gaji aku.
Sekarang kamu takut gaji kamu dipotong.
Tenang, kamu tenang, aku ganti.
Aku yang nanggung semua.
Nih, pegang. Pegang aja dulu.
Nih, sementara pegang dulu.
Udah, nggak usah khawatir.
Kamu bilang aku nggak sensitif.
Kamu yang nggak sensitif tahu nggak?
Apa-apa semua masalah pasti diselesain sama uang.
Memangnya kamu pikir semuanya bisa dibeli sama uang apa?
Ada juga yang nggak bisa dibeli sama uang, itu perasaan orang.
Aku capek tau gak dimarah-marahin terus.
Sama mama kamu gara-gara sikap kamu yang konyol ini.
Ngomong sama kamu emang nggak peka tau nggak?
Terus kamu mau ke mana sekarang?
Ngapain aku semobil sama orang yang nggak peka?
Capek tau gak?
Kamu ngambek.
Tolong antar saya, Pak.
Rizky, kamu norak banget sih.
Aku minta maaf, tapi turun dong.
Kamu norak banget sih.
Dan saya ditinggalin oleh bapak saya.
Dengan semua ini yang terjadi, Bapak masih bilang dibilang bukan.
Saya bilang bukan karena memang bukan.
Dia.
Itu bapakku.
Dia pasti bapak aku.
Nggak ada penjelasan lain.
Tapi kenapa mereka tetap nggak mau ngakuin aku?
Sampai kapan aku harus tetap ngerasa jadi anak yang gak diinginkan?
Kamu kenapa, Man?
Kok kamu kelihatannya sedih?
Man, aku kenal sama kamu kan udah dari kecil.
Jadi masalah kamu itu juga masalah aku.
Siapa tahu aku bisa ngebantu kamu.
Tapi kan Non Zaira juga lagi ada masalah.
Enggak sih, Non, aku sebenarnya nggak apa-apa.
Jadi aku pikir kalau misalnya aku ngerasain kesedihannya Non,
Mungkin kesedihan Non jadi pindah ke aku.
Jadi Non nggak sedih.
Dari masih kecil kamu tuh gak pernah berubah.
Dan selalu bisa aja ngertiin aku.
Yaudah, sekarang aku akan berusaha untuk gak sedih lagi.
Karena aku gak mau kalau kamu sedih juga gara-gara aku.
Aku udah bisa senyum lagi sekarang.
Aku maunya lihat mata Non Zaira tersenyum juga.
Bukan tetap kelihatan sedih kayak begini.
Persetan sama kesedihan aku.
yang penting adalah membuat non zero tersenyum

yang penting adalah membuat non zero bahagia
Non Zahira. Kak Mesya balik.
Mungkin aku bisa dapat sesuatu dari rumah sakit tempat kemarin Non Zaira ngelakuin tes itu.
Kamu ternyata di sini, Ki. Aku cari kamu.
eh banyak apa yuk
Kamu turun tadi. Ya gimana lagi? Aku kan tahu kamu juga belum lancar-lancar banget nyetirnya. Kalau
Kenapa-napa gimana? Jadi kamu mikirin aku? Ya enggak juga, ya aku mikirin mobil aku lah. Kalau nabrak gimana?
Kalau penyok, ayo. Yaudah ah, pulang. Kita ke rumah kamu yuk. Lo ngapain? Kok nanya sih, kamu nggak mau pulang? Oh. Ayo. Eh, tunggu, tunggu.
Aku sekarang pengen ke kontrakan papa kamu dulu, Rizky. Kamu mau ngapain ke sana? Ki, tadi tuh aku ketemu sama
Papa kamu. Dan aku ngelakuin gerakan tos yang biasa aku lakuin sama ayah aku kan, Ki?
pengen ngebetin aku mau ke rumah kamu ya kamu mau ke rumah kamu ya kamu mau ke rumah kamu ya kamu mau
Balas tosan itu, dia kayak tahu sesuatu tentang tos itu, Ki. Rizky, kamu kan belum pernah jawab pertanyaan.
Aku ini. Sekarang jawab dong. Dia itu papa kamu atau bukan? Jawab dong, Ki, jangan diam-diam terus. Aku bingung deh.
Nggak kamu, ibu aku, semuanya. Pada bilang kalau dia itu papa kamu. Apa mereka nggak ngerasain apa yang aku lihat? Apa?

Itu ayah aku, Rizky. Kenapa ya bapak itu malah bilang kalau dia itu papa aku? Padahal dia kan tahu kalau dia itu bukan papa.
Aku.
Apa ya tujuannya?
Ngapain lagi Amira sama laki-laki itu? Jangan-jangan dia lagi bikin Amira kesulitan.
Enggak. Amira nggak boleh tanya soal itu. Bisa-bisa langsung ketahuan kalau orang itu adalah Mas Iksan.
Ya udah, mendingan aku sekarang ke rumah kontrakan papa kamu aja.
Aku harus benar-benar nanyain soal tos itu, Rizky.
Amirah, Amirah, kebetulan kita ketemu di sini. Ayo kita pulang.
Kamu mau ke mana? Hah? Mau pergi ke tempat yang ibu nggak setuju? Iya.
Enggak, Bu. Amira pulang sama ibu sekarang. Ayo cepet.
rizky rumah kamu udah deket kamu gak apa apa kan pulang sendiri
Aku duluan ya, Rizky.
Aduh, sampah-sampah yang kemarin udah dibuang semua lagi ke sini.
Ah, kenapa waktu itu aku nggak langsung ngambil aja robek-robekannya?
Sebanyak ini sampahnya. Gimana aku cari?
Gak apa-apa. Pokoknya aku harus cari hasil tes itu sampai ketemu. Semua ini demi Non Zaira.
Eh, ada tanggal. Oh, berarti setiap kantong ini isinya cuma satu hari itu aja. Gue bisa cek.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ini bukan kemarin
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.